Jumat 6 Januari 2023 mungkin tak akan pernah dilupakan Muhammad Zulfa dan seluruh anggota tim perancang satelit Surya.
3 menit setelah hitungan mundur dimulai, perintah pelepasan satelit dilaksanakan.
Dan seketika satelit Surya 1 meluncur menuju orbit rendah bumi atau low Earth orbit.
Karena ukurannya yang relatif kecil, cara peluncuran satelit nano berbeda dengan tipe satelit yang lebih besar.
Pada tahap pertama, satelit Surya 1 dibawa ke International Space Station menggunakan roket milik SpaceX dalam bentuk kargo.
Setelah sampai di ISS, satelit Surya 1 kemudian dimasukkan ke dalam sebuah modul peluncur.
Jadi setelah segala macam testing, ada
tes getar, ada tes vakum dan temperatur.
Nah, kemudian kita tes secara ukuran ini fit atau enggak ke modul deployer-nya.
Ibaratnya ke inilah, ke tapelnya.
Kasarannya ke ketapelnya.
Ini muat nggak nih di ketapelnya itu?
Jangan sampai pas mau dilepasin itu.
Nggak pas gitu ukurannya.
Jadi seret gitu. Nah, ini kita pastikan semua ukurannya pas.
Nah, udah dari situ selesai testingnya.
Pihak yang meluncurkan satelit kita.
Confirm diterima, ya udah, kita udah selesai dari tangan kita, di handover ke mereka.
Satelit Surya 1 adalah satelit nano.
Dengan model kubus yang berukuran 10 x 10 x 11,3 cm.
Setelah beroperasi, satelit ini dapat berfungsi sebagai media komunikasi dalam bentuk pesan singkat.
Teknologi ini juga bisa dimanfaatkan dalam hal pemantauan jarak jauh dan mitigasi bencana.
Proyek satelit surya telah dimulai sejak tahun 2006.
Saat Zulfa dan tim masih berstatus sebagai mahasiswa Universitas Surya.
Proses pembuatan satelit Surya 1 mendapat
Dukungan penuh dari beberapa pihak, di antaranya Orari, PT PSN, dan juga BRIN.
Sebagai salah satu lembaga penelitian yang memiliki fasilitas riset sains antariksa,
BRIN turut membantu dalam memfasilitasi laboratorium dan juga pendampingan teknis.
Kalau untuk di Indonesia kan ini yang pertama.
Jadi kalau kita sih appreciate banget bahwa mereka itu sudah berani ya bikin hardware ya.
Anak-anak muda kita tuh yang diperlukan tuh kan confidence.
Bahwa kadang mereka mikir, oh saya kayaknya nggak mungkin deh bikin.
Kalau yang kita mau sampaikan ke mereka itu, kamu juga bisa loh.
Itu tuh nggak susah-susah amat ya.
Memang harus kerja keras, tapi it's not impossible.
Kini satelit Surya 1 masuk dalam tahap observasi.
Memastikan semua perangkat bekerja dengan baik.
Sebelum mulai dipergunakan oleh umum pada pertengahan bulan Februari mendatang.
Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, Jakarta.